Ketua Satgas COVID-19 DPR RI Sufmi Dasco Ahmad meminta agar Kementerian Agama dapat sesegera mungkin membuka kembali rumah ibadah dan pesantren.
Lantaran banyaknya masukan dari masyarakat agar tempat peribadatan dapat kembali dibuka.
Menteri Agama Fahrul Razi menyebut jika keputusan terkait izin aktivitas rumah ibadah akan segera disampaikan tepatnya hari Jumat 29 Mei.
Meski demikian, dirinya memberikan kewenangan penuh kepada gubernur, bupati, wali kota, hingga camat setempat untuk memastikan rumah ibadah tersebut aman dari penyebaran COVID-19.
Dan kami bisa menabarkan sampai tingkat kecamatan. Kenapa?
Izin itu kami buat sesuai dengan level rumah ibadahnya, mulai gubernur, kabupaten, bupati, wali kota, sampai dengan camat.
Tapi dievaluasi tiap bulan.
Kalau ternyata memang camat atau bupati menilai.
Wah enggak, kok malah jadi ada penularan, cabut aja.